Alhamdulillah, penghasilan ayah sekarang bertambah lagi, nak.
Ya, Bu, itu semua berkah dari Allah.
Enak aja lu main minta-minta. Jangan bikin gue kesel ya.
Dapet satu pelanggan nih. Main minta-minta aja lu. Tapi saya lapar, Pak. Bagi dong, Pak, satenya, Pak. Eh, denger gak? Dibilang.
Pergi. Bandel lu, eh. Hei, Enak aja kalau makan tuh bayar. Saya lapar, Pak. Saudara gua aja nggak pernah minta sama gua lu. Saya nggak punya uang, Pak.
Teman saya itu kayaknya marah banget sama nenek.
Ada apa sih, Nek?
Memang salah nenek.
Lele terlalu memaksa.
Habis Nanda lapar.
Nggak punya uang mau beli sate.
Ya sudah, Nenek tenang saja ya.
Nanti saya bikinkan sate yang paling enak ya.
Lagu amat si Maman.
Makan ya, Nek.
Habisin kan ya.
Tapi bagus juga.
Kalau dia nggak ngebikinin buat si nenek, dia bisa muter duluan tuh.
Oh iya, di depan ya, Bu.
Yang samping ada, Bu.
Oke.
Iya, Bu, sebentar.
Dia jual sate, Bapak kan juga jual sate, Bu.
Bumbunya sama, rasanya juga sama.
Tapi kenapa dagangan dia lebih enak dan lebih laku daripada dagangan Bapak, Bu?
Bapak kurang kali.
Apanya yang kurang, Bu?
Tiap minggu Bapak rutin ke rumah Mbak Rambe, tapi apa hasilnya?
Jadi apanya dong, Pak?
Ya itu dia, Bu. Bapak juga nggak habis pikir.
Jangan-jangan si Maman punya sesuatu yang bisa bikin orang seneng makan satenya dia, Bu.
Bisa jadi, Bu.
Bisa jadi begitu, Pak.

Nak. Ya, Bu, itu semua.
Segala puja dan puji.
Hamba panjatkan kepadamu.
Engkau telah membuat.
Tiada kekurangan.
Nikmat dan karunia.
Yang telah Engkau berikan.
Engkau yang Maha Pengasih.
Peliharalah keluarga kami, ya Allah. Rabbana atina.
Kurang ya, Bang?
Mahal amat sih.
Dari tadi minta dikurangin terus.
Kalau dikurangin terus.
Aduh, Ibu gimana sih?
Ini kan jelek, Bang.
Makin rame aja ini pesanan ya, Bu.
Memang sate Bang Maman laris ya, Bu?
Gitulah, Bang.
Nggak salah tuh kamu beli daging 5 kilo.
Kemarin beli 4 kilo juga masih kurang kok.
Nggak salah nih, Bu.
Ini, Bu, dagingnya.
Makasih ya, Bu.
Romlah, aku duluan ya.
Baru beli daging 5.
Kilo aja.
Sombongnya udah kayak mau buka restoran.
Lah, nih dagingnya 10 kilo.
Udah cepetan, Bang.
Bu, baru pulang, Bu.
Bang Sarip udah jalan dagang?
Hei, Pak Maman, kalau dagang itu bagi-bagi rezeki dong.
Bu, rezeki itu sudah Allah yang atur, Bu.
Alah, jangan bawa-bawa nama Allah deh.
Orang bener aja.
Ibu apa-apaan sih? Eh, Pak, si Maman udah jualan sate. Bapak masih

Pantes aja Bapak kalah saingan terus sama dia.
Tapi kan nggak begini cara ngebanguninnya, Bu.

Kok sepi amat sih?
Ini udah siap.
Makanannya.
Iya. Makasih ya, Bu.
Oh, jadi dia biang keroknya.
Semua pelanggan gua.
Jangan pakai sambal ya.
Mau muter kek, mau.
Nungging kek, bukan urusan lu.
Tuntunlah keluarga kami.
Menjadi keluarga yang sakinah.
Lindungilah suami hamba.
Dalam mencari rezeki.
Yang Kau limpahkan, ya Allah.
Karena Engkaulah.
Ngeri yang tidak berkesudahan.
Hanya padamu ya Allah.
Perlindungan dan pertolongan.
Aja mesti bayar sama abang. Ah, banyak bacot lo. Aduh, ampun bang, ampun bang. Ampun bang, ampun, ampun bang. Aduh, ampun bang. Ya, aduh, ampun bang. Aduh, ampun bang.